Mendengar namanya tentu menyeramkan.
Inilah sebutan yang diberikan kepada Kampung Bustaman di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Jagal yang dimaksud di sini adalah tukang sembelih kambing.
Yang jadi profesi mayoritas warga di kampung ini.
Nama Kampung Bustaman sendiri diambil dari seorang kiai setempat di abad ke-18.
Yang bernama Kiai Kertoboso Bustaman.
Nama Kampung Bustaman tidak asing di Kota Semarang.
Kampung Bustaman dikenal menjadi sentra gulai kambing maupun sate kambing.
Dalam sudut kota kali ini, kami akan mengajak Anda untuk mengunjungi
Atau melihat Kampung Bustaman yang dikenal sebagai Kampung Jagal.
Apa itu Kampung Jagal? Kita ikuti.
Lihat saja, begitu masuk di Kampung Bustaman, aroma daging kambing mentah langsung terendus.
Betapa tidak, setiap hari usai subuh sejumlah warga di Kampung Bustaman.
Sudah sibuk menyembelih, menguliti, hingga memotong daging kambing.
Tentu saja, menyembelih kambing ini harus dilakukan oleh orang yang terlatih.
Atau yang biasa disebut jagal.
Akan dilakukan di bagian leher.
Untuk melakukannya dibutuhkan sedikitnya tiga orang memegangi kaki, badan, dan kepala.
Untuk menghindari kambing berontak dan lepas saat akan disembelih.
Khusus pekerjaan menyembelih biasanya dilakukan mulai pukul 2 atau 3 dini hari.
Mulai nyembelih jam berapa, Pak?
Satu hari bisa berapa ekor, Pak?
Ya kalau untuk ini dua orang ini 15 paling.
Daging diambil pedagang, Pak.
pedagang rata rata dari mana pak
yang jualan pakti sama malam
Sayangnya, pemandangan penyembelihan kambing di Kampung Bustaman ini tak seramai di era tahun 80-an.
Dari sekitar 20-an orang saat ini di Kampung Bustaman hanya tertinggal 3 orang.
Yang masih meneruskan usaha keluarga pada jasa penyembelihan kambing.
Seiring perkembangan zaman, orang muda sudah enggan melanjutkan profesi jagal kambing.
Dan lebih memilih bekerja di perusahaan.
Karena yang tidak berhasil itu anaknya cewek-cewek.
Terus akhirnya tidak diterusi, nggak ada yang nerusi.
Ada juga yang anaknya cowok tapi tidak mau kerjanya di perusahaan-perusahaan.
Nah, itu akhirnya ada yang berhenti juga.
Tidak melanjutkan ke perkambingan.
Melihat pusaran bisnis penyembelihan dan penjualan daging kambing,
Muncul warga yang menciptakan bumbu gulai khas yang diwariskan secara turun-temurun.
Keberadaan bumbu gulai ini ternyata ditangkap warga pendatang atau boro.
Yang berjualan gulai kambing keliling dengan menyewa rumah warga kampung.

Setiap hari, warga pendatang penjual gulai ini tinggal membeli daging kambing dan bumbu gulai di dalam kampung Bustaman.
Tanpa merogoh kocek banyak.
Bahkan, pembelian daging kambing di Kampung Bustaman ini dapat dibayar setelah mereka pulang berjualan.
Penasaran dengan rasa khas gulai Bustaman?
Saya mencoba mendatangi salah satu warung gulai asli Kampung Bustaman di belakang Gereja Blenduk, kawasan Kota Lama, Semarang.
Selain bumbu, ada yang khas di
Gulai khas Kampung Bustaman.
Gulainya tak memakai santan dan meski bumbu dasarnya sama, tetap ada perbedaan rasa antara penjual gulai satu dengan lainnya.
Gulai Bustaman memang punya cita rasa tersendiri.
Meski pembuatannya tanpa santan, gulai khas Kampung Kustaman menyajikan rasa yang tiada tanding.
Sedapnya, gurihnya, bahkan aromanya.
Beda dengan gulai lainnya.
Keberadaan Kampung Bustaman menjadi bagian sejarah perkembangan kota Semarang.
Menjaga dan melestarikan kampung tua seperti Kampung Bustaman tidaklah mudah.
Harus diawali dari komitmen warga setempat yang kemudian diikuti oleh komitmen pemerintah daerah untuk mempertahankan kampung ini. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.